Posisi Bara Sibuan dari Partai Amanat Nasional kembali digoyang melalui petisi.
Beberapa pengurus PAN mendesak agar Bara dipecat dari jabatan wakil ketua umum.
Seperti dilansir detik.com, petisi itu muncul karena Bara dinilai melanggar ADART.
Bara dianggap tidak mematuhi keputusan PAN yang mendukung Prabowo Subianto dan Sandi Uno di Pilpres 2019.
Dari pesan berantai yang diterima sudah lebih dari 100 pengurus PAN.
Ini beritanya kalau tidak salah tadi siang, jadi tadi siang sudah 100, apakah akan Anda tambah?
Saya belum cek ya.
Ya, nanti Bang Bara silahkan cek dari berbagai provinsi mendesak agar Bara dipecat.
Salah satunya saya bacakan ya Bang Bara, Wakil Sekjen PAN Sony Sumarsono, mungkin rekan Anda kenal.
Yang ikut terlibat dalam petisi tersebut mengatakan PAN harus memberikan sanksi tegas kepada Bara Hasibuan.
Terlebih Bara menjabat pengurus di DPP PAN.
Ketua DPP PAN Yahdil Abdi Harahap yang ikut mengisi petisi juga menyebut suara pemecatan Bara sebenarnya sudah lama muncul.
Karena ia dianggap terang-terangan mendukung pesaing Prabowo Sandi.
Yaitu tentu saja Jokowi.
Yadil menilai apa yang dilakukan Bara mencederai partai.
Bang Bara, apa yang Anda klaim bahwa ini sebenarnya suara hati banyak orang di PAN kayaknya berbeda dari teman-teman Anda. Itu kan.
Ya, betul sekali. Tapi kan juga ada yang tidak mengekspos dirinya untuk mendukung saya, kan ada juga kan.
Yang memang merasa belum waktunya bagi mereka untuk keluar gitu.
Ya sekarang saya tidak bisa sebutkan.
Dan itu mengaspirasikan aspirasinya kepada Anda. Tapi ada banyak juga yang
Telepon saya, mengkontak saya untuk menyatakan dukungan.
Dalam melihat petisi ini seperti apa komentar Anda?
Ada 100 orang lebih loh kader partai, pengurus partai.
Ya, dan ini kedua kalinya sebetulnya.
Adanya petisi ini bukan pertama.
Januari lalu juga, Januari tahun ini kan juga ada petisi itu.
Dan kita bahas 1 jam di sini juga.
Kalau berbeda kenapa? Oke.
Ketua Umum, Sekjen, Ketua Dewan Kehormatan bagaimana sikapnya kepada Anda?
Saya dengan ketua umum masih sangat dekat, tidak pernah ada masalah.
pernah ditegor pernah dijewel
Tidak pernah ditegur.
Ini ramai sekali loh Bang Bara.
ini viral di mana mana loh
Sekjen pada waktu itu setelah yang posisi pertama itu.
Setelah saya diinterview kan sekjen interview.
Dia mengatakan dia bisa mengerti apa yang saya lakukan pada waktu itu. Tapi ini
Oke, ini konteksnya berbeda.
Konteksnya adalah setelah pilpres Anda quote unquote.
Mendelegitimasi deklarasi kemenangan yang calon yang Anda usung.
Saya tidak pernah mendiskreditkan keputusan tersebut.
Karena Prabowo Anda bilang menang dengan mendeklarasi kemenangan dengan tidak.
Yang saya kritik itu klaim.
Dan saya tidak mau PAN terasosiasikan dengan klaim.
Maksud saya, komentar Anda kan besar dan juga apa namanya tentu saja rame geger di mana-mana.
Masa ketua umum Anda tidak menegur sama sekali?
Belum ada pembicaraan khusus soal itu.
Berarti yang kita bisa baca kalau melihat Bara Sibuan dengan bola liar ini.
Kemudian justru malah didiamkan.
Petisi sudah ada.
Tapi Bang Bara ya udahlah.
Ini beres aja gitu.
Dari dulu juga ada petisi mau mecat saya tapi nggak ada pecat-pecat.
Ini geger sekali, Mbak Wiwi.
Tapi ketua umum masih fine.
Sekjen nggak pernah menjewer Bara Sibuan.
Jadi menurut saya memang kadang partai itu suka bermain di dua kaki.
Bermain di dua kaki kalau itu bermanfaat atau menguntungkan.
Karena memang politik itu tidak pernah linier.
Politik itu selalu ada fluktuasi.
Ada apa ya?
Kalau bahasa media itu bluffing gitu.
Jadi ada riuh keriuhan dan sebagainya.
Seperti sebuah roller coaster gitu ya.
Kalau linier aja nggak asik kan gitu.
Iya, asik kan harus asik.
Tapi kan apakah ada maksud politik?
Apakah justru ketua umum PAN atau pengurus inti PAN sebenarnya juga senang aja ada Bara Hasibuan?
Jadi kita bisa jadi lebih ada second opinions gitu yang harus dipelihara.
Ada kecenderungan ingin bermain di dua kaki dan mulai ancang ancang gitu ya.
Ingin bergabung dan sebagainya.
Perlu diperhitungkan dampaknya.
Karena pemilu yang akan datang itu jauh lebih rigid lagi. Gitu ya.
Akan menilai betul betul partai partai itu patut untuk dipilih lagi atau tidak.
Dengan hasil atau apa yang terjadi pada pemilu sekarang ya?
Karena dari pemilu sekarang kalau kita mau mengevaluasi secara kritis.
Menunjukkan bahwa sebenarnya masyarakat Indonesia tidak ingin partai baru kok.
Yang diinginkan adalah partai berkualitas.
Partai yang betul betul memiliki mass political base.
Jadi kalau PAN sekarang tidak bisa menangkap dan tidak bisa mengantisipasi dampak dampak negatif yang akan didapat nantinya.
Menurut saya dia akan lagi lagi berhenti di partai kecil.
Memang itu dampaknya ya yang kemudian tadi sudah kita bahas.
Tapi yang Anda lihat bagaimana pengurus inti PAN mengelola Bara Hasibuan ini?
Mengelola bola.
Liar bernama Bara Hasibuan ini.
Tidak dijewer, tidak ditegur.
Apa yang ingin dituju?
Kalau Anda baca, kalau Anda baca ya.
Mereka sayang tentu ya.
Ini dia bukan kader biasa.
Ini kader yang potensial, cerdas, kritis gitu ya.
Tapi kadang-kadang tidak tahu timingnya kan gitu. Lah.
Kan kerugiannya udah di depan mata kalau kata Mbak Wiwi.
Bara Hasibuan kalau nggak dijewer makin banyak merugikan.
Ya itu makanya bisa.
Tapi kenapa didiamkan?
Digunakan.
Jadi menurut saya ini juga perlu ada ketegasan.
Apalagi sudah ada yang bottom up ya.
Aspirasi bottom up dari pengurus pengurus partai.
Yang mengatakan ini sepatutnya harus dipenalti.
Karena ada ADART dan sebagainya.
Kalau menurut saya ini adalah waktu ya.
Di mana menjadi semacam starting point dari partai partai.
Untuk menegaskan pada publik luas bahwa partai ini taat azas.
Karena politik itu boleh saja berhimpit dengan katakan gitu ya.
Tapi bagaimanapun juga politik itu esensinya adalah etika.
Dan ada moral politik yang tidak bisa dinafikan.
Dengan dosa yang dilakukan Bang Bara ini, kartu kuning atau kartu merah untuk Bara Hasibuan sebenarnya?
Jadi menurut saya minimal kartu kuning gitu.